Saudara, pemerintah daerah dinilai memiliki peranan yang penting untuk mendukung keberlanjutan perkembangan negara.
Demi menuju Indonesia Emas 2045, pimpinan Majelis Pemusyawaratan Rakyat RI menggelar diskusi tentang pentingnya peranan daerah saat ini.
Pimpinan Majelis Permusyawaratan Rakyat MPR RI bersama Lembaga Ketahanan Nasional Lemhanas menggelar forum diskusi mengenai peranan pemerintah daerah.
Pasalnya, peranan Pemda dinilai masih belum maksimal dalam menggunakan hak otonomi daerah.
Tantangan pemerintah daerah saat ini adalah mendorong terbentuknya praktik pemerintahan daerah yang modern.
Dengan menekankan aspek entrepreneurial governance yang berpengaruh pada jalannya pemerintahan melalui kolaborasi bersama masyarakat agar layanan publik dapat lebih efisien.
Dalam sesi diskusi, Wakil Ketua MPR Fadel Muhammad menekankan pola pikir para pejabat.
Pemerintah daerah semestinya harus lebih ditingkatkan, terutama dalam memaksimalkan APBD.
Tantangan Indonesia ke depan ada di pemerintah daerah. Kita kasih anggaran yang demikian besar dari pusat. Anggaran APBD juga besar.
Tetapi daerah tumbuhnya tidak seperti yang kita harapkan, maka ada sesuatu yang kurang.
Menurut pengamatan saya adalah dalam pengelolaan pemerintahan daerah.
Atau manajemen pemerintahan daerah. Untuk itu harus mengikuti perkembangan yang ada.
Fadel Muhammad menambahkan reorientasi pembangunan daerah untuk ke depannya dinilai penting.
Pemerintah daerah juga diharap lebih memaksimalkan anggaran untuk kepentingan masyarakat demi menuju Indonesia Emas.